Aliansi Mahasiswa Universitas Lampung berorasi di depan gedung Rektorat Universitas Lampung.
Mereka mengaku prihatin atas ulah Rektor Universitas Lampung Karomani.
Yang diciduk dalam operasi tangkap tangan KPK.
Dugaan suap yang menjerat Karomani dan koleganya sangat memalukan para mahasiswa.
Untuk itu mereka menuntut Kemendikbudristek untuk memecat dengan tidak hormat.
Para pejabat Unila yang diduga terlibat suap dalam penerimaan mahasiswa baru tersebut.
Mereka juga meminta universitas membentuk satgas khusus tindak pidana korupsi yang melibatkan mahasiswa.
Para mahasiswa menyerahkan 7 tuntutan mereka kepada PLT Rektor Universitas Lampung Muhammad Sofwan Effendi.
Teman-teman dari Aliansi Mahasiswa Universitas Lampung tetap mengawal.
Tetap mengawal walaupun tidak ada badan eksekutif universitas.
Teman-teman secara aliansi kita bergerak mengawal kasus tindak pidana korupsi ini.
Kalau bisa dari
Akarnya pun kita dari KPK pun bisa mencari tahu itu akarnya bagaimana.
Kasus suap dalam penerimaan mahasiswa baru jalur mandiri yang menjerat Karomani.
Wakil Rektor 1 Unila Heriadi, dan Ketua Senat Perguruan Tinggi Muhammad Basri ini.
Diduga sudah terjadi cukup lama.
Pegiat surat kabar kampus Teknokra Unila Ihwana Haulan bahkan mengatakan.
Ia pernah didatangi seseorang yang mengaku menjadi korban.
Peristiwa itu terjadi pada 2019.
Saat Karomani masih menjabat sebagai Wakil Rektor 3 Bidang Kemahasiswaan.
Kemahasiswaan. Di tahun 2019.

Kami ada catatan bahwa ada seseorang yang menghubungi kami begitu.
Dia mengaku sebagai korban dari kasus-kasus yang dilakukan oleh birokrat kampus.
Mereka berupaya untuk bagaimana supaya mahasiswa-mahasiswa yang ingin kuliah di Lampung.
harus membayar sedikit
Sejumlah uang supaya mereka bisa diterima di Unilak.
Pihak Universitas Lampung sendiri mengaku sistem penerimaan mahasiswa baru.
Melalui jalur mandiri kurang transparan.
Hal ini yang menyebabkan rawan terjadi penyimpangan.
Untuk menghindari kejadian serupa,
Universitas Lampung akan melakukan perbaikan sistem penerimaan mahasiswa baru.
Sesuai aturan kementerian.
Semua itu dalam rangka tadi saya katakan.
Pembelajarannya harus berjalan baik sehingga terganggu dalam rangka menjaga marwah perguruan tinggi.
Sebagai penjaga moral.
Itu artinya kita menjaga nama baik.
Apa, Pak?
Semua, tidak hanya di Fakultas Kedokteran.
Semua penerimaan mahasiswa baru untuk seluruh fakultas kita harus ikuti aturan yang ditetapkan oleh Ditjen Dikti.
Oleh peraturan menteri yang ditetapkan itu. Jadi hanya
Dua jalur resmi.
Jalur reguler dan jalur yang mandiri tapi yang diizinkan secara regulasi oleh kementerian.
3 hari pasca penangkapan rektor, wakil rektor satu bidang akademik,
Dan Ketua Senat Perguruan Tinggi oleh KPK.
Kampus Universitas Lampung terlihat ramai.
Senin merupakan hari pertama kegiatan perkuliahan di kampus.
Yang terletak di Jalan Sumantri Brojonegoro Rajabasa, Bandar Lampung itu.